Dan berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan sebanyak 6.058 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 592.900 kasus, pasien sembuh bertambah 3.948 orang.
Total pasien sembuh hingga saat ini yakni 487.445 orang.
Kasus kematian di tanah air bertambah 171 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 18.171 jiwa.